Tim kampanye nasional Jokowi Maruf Amin mengaku telah menjalin komunikasi dengan pihak Badan Pemenangan Nasional Prabowo Sandi.
Terkait rencana pertemuan antara kedua pasang capres.
Kepala Tim Komunikasi Politik TKN Usman Kansong mengatakan setelah putusan MK yang bersifat final dan mengikat,
Kini TKN fokus untuk upaya rekonsiliasi antara kedua kubu.
Usman berharap setelah kepulangan Jokowi dari Jepang, pertemuan antara Jokowi dan Prabowo bisa terwujud.
Untuk menurunkan tensi politik setelah berkompetisi selama Pilpres 2019.
Pak JK sudah bertemu dengan Pak Jokowi dengan Pak Prabowo atas inisiasi Pak Jokowi.
Nah, ini terus akan kita upayakan, ya, akan kita upayakan TKN sendiri dengan BPN itu sudah menjalin komunikasi ya.
Kemudian juga ketua-ketua partai politik dari masing-masing koalisi itu juga secara individu ya itu sudah bertemu.
Partai A dari 01 bertemu dengan ketua partai B dari 02, itu sudah ada pertemuan-pertemuan.
Yang kita berharap dalam waktu dekat ada pertemuan antara Pak Jokowi dengan Pak Prabowo.